Kiki, bocah kelas 6 SD warga Kelurahan Ngegong, Kecamatan Manguharjo, Kota Madiun, tewas usai mengalami kecelakaan.
Ia menabrak mobil di Jalan Raya Ring Road Kota Madiun pada Rabu sore.
Dava, teman korban, menuturkan saat kejadian,
Kiki nekat mencoba mengendarai sepeda motor metik di Jalan Ring Road yang sedang ramai kendaraan.
Tak berselang lama, terdengar suara keras benturan sepeda motor korban dengan sebuah mobil.
Kiki tewas di lokasi, sementara mobil yang terlibat kecelakaan melarikan diri.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah TKP, sementara jenazah Kiki dibawa ke rumah sakit Dr. Soedono Madiun.
Di Boyolali, Jawa Tengah, kepanikan dan tangisan anak-anak pecah setelah sebuah mobil wisata atau biasa dikenal sebagai kereta kelinci terguling pada Rabu siang.
Warga yang berada di lokasi langsung berusaha menolong korban untuk keluar dari badan kendaraan.
Dari keterangan saksi, sebelum terlibat kecelakaan, mesin kereta kelinci sempat mogok lalu diperbaiki.
Saat melintas di jalan yang menurun di Dusun Dawung, Desa Sempu Andong, Boyolali, Jawa Tengah, kereta kelinci gagal mengerem hingga akhirnya terguling.
Dua orang penumpang, seorang ibu bernama Ida Kumalasari 32 tahun dan anaknya Tama yang masih berusia 4 tahun, tewas di lokasi kejadian.
Awali dengan kereta kelinci mogok. Mogok didorong, namun ada kendala gas itu terkunci, akhirnya pada saat tikungan lurus dan terbalik di pematang Tegalan di sini.
Jenazah kedua korban kecelakaan masih berada di kamar jenazah Rumah Sakit Waras Wiris Andong Boyolali.
Sementara beberapa korban luka masih dirawat di IGD RSUD Waras Wiris.
Mayoritas korban mengalami luka di bagian kepala.